Satu peserta lari Balikpapan Open 10K dalam rangkaian peringatan Hari Olahraga Nasional 2022 meninggal dunia.
Sementara itu sejumlah pelari mengalami sesak nafas hingga harus mendapat penanganan tim medis.
Sebagian peserta lomba lari Balikpapan Open 10K ini langsung mendapat penanganan darurat saat mengikuti lomba Minggu pagi.
Sementara itu, ajang lomba ini juga diwarnai insiden tragis.
Salah satu peserta tidak sadarkan diri.
Video amatir korban tergeletak saat berlari di depan kantor Dinas Kesehatan Kota Balikpapan ini pun viral di media sosial.
Tim medis berupaya memberikan pertolongan, namun korban meninggal dunia saat perjalanan menuju rumah sakit.
Peserta lari asal kota Samarinda ini diketahui bernama Muhammad Jufri yang masuk dalam kategori veteran.
Jenazah korban kini telah dibawa menuju rumah duka untuk dimakamkan.
Panitia Ketua Tim Kesehatan Lomba menyatakan korban terkena serangan jantung.